Usai cuti panjang Lebaran, Stasiun Pasar Senen Jakarta Pusat masih ramai penumpang yang berdatangan.
Penumpang arus balik mayoritas berasal dari Jawa Timur dan Jawa Tengah.
Hari ini 18.500 penumpang datang ke stasiun Pasar Senen.
Angka ini masih bisa bertambah mengingat adanya kebijakan WFH bagi ASN hingga 17 April nanti.
Para penumpang arus balik mayoritas berasal dari Jawa Timur dan Jawa Tengah.
Kita tinjau titik lainnya, polisi dan Jasa Marga telah menghentikan rekayasa arus lalu lintas kontraflow di jalur tol layang MBZ Karawang, Jawa Barat.
Penghentian kontraflow ini membuat jalur ke arah Jakarta ataupun ke arah Jawa Tengah dan Jawa Timur ramai lancar.
Kendaraan bergerak dengan laju kecepatan normal.
Kita cek transportasi penyeberangan meski puncak arus balik telah lewat.
Kendaraan yang memasuki Pelabuhan Bakauheni Lampung masih memadati sejumlah kantong parkir dermaga.
Data ASDP Indonesia Ferry mencatat sebanyak 497 ribu pemudik dan 129 ribu kendaraan atau 66% pemudik telah kembali ke Pulau Jawa.
Untuk mengantisipasi lonjakan yang dapat membuat kemacetan, polisi bersama petugas gabungan masih melakukan screening tiket di sejumlah buffer zone yang disediakan.
Arus balik di Bandara Sultan Hasanuddin Maros, Sulawesi Selatan mulai mengalami penurunan.
Berbeda dengan hari sebelumnya dipadati penumpang dengan berbagai daerah tujuan.
Dari data pengelola bandara, pergerakan jumlah penumpang hari ini hanya berada di angka 32.000 orang.